Ayo, ayamnya seger-seger nih, Bu.
Mau berapa, Bu? Ayo, mau berapa, Bu?
Kok sekarang malah jualan kain lap?
Ya udah, Pak, takdir kali, Pak.
Ayo dipilih, dipilih, pilih.
Itulah akibatnya kalau orang tukang fitnah.
Yang jualan ayam tiren malah fitnah kita.
Emang enak, terima kan ganjaran.
Udah celupin ayam di formalin.
Jangan belaga budek ya.
Ini mau dikerjain.
Aku sama Wati mau istirahat dulu.
Kalau nanti pas bangun belum selesai, awas kalian, denger gak?
Pak, kita kan untungnya udah gede banget nih.
Kapan aku dibeliin emas?
Kan pengen punya emas.
Jangankan emas ya.
Sampai tokonya aku beliin buat kamu.
Ah, Bapak bisa aja.
Punya banyak cabang di pasar-pasar.
Jualan ayam tiren.
Ya untungnya berlipat-lipat lah.
Ngelamun lagi. Kerjain. Oh. Selesai.
Ya Allah.
Sadarkanlah anak.
Hamba ya Allah.
Aku
Zalimin.
Zalimin.
أخرجنا من بينهم سالمين.
Ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Ya Allah, ampunilah dosa dan kesalahan anak dan mantu hamba, ya Allah.
Berilah kesadaran dalam dirinya.
Apa yang mereka lakukan itu sudah salah, ya Allah.
Masak lama banget sih.
Ibu buruan dong, lapar nih.
Ini masakan kesukaan kamu.
Masak lamar.
Dong. Ini.
Apaan sih? Asin begitu.
Sengaja ya, Bu?
Bikin makanan gak enak buat kita.
Apa jangan-jangan ibu mau racunin kita ya?
Ibu niat mau ngeracunin.
Ya tadi itu ibu belum sempat nyobain, jadi keasinan.
Jadi masak nggak dicobain, Bu? Bu.
Ibu harus cobain.
Ah, pesanan ayam udah datang.
Udah sana urusin.
Lelet banget sih.
Cepet dong kerjanya.
Sini aku bantuin ya.
Eh, ngapain sih anak kecil mau bantuin?
Udah masuk ke dalam.
Elus lemes-lemesin.
Apalagi sih ulahnya?
Aduh, gimana sih ini?
Ya kan pada jatuh semua ayamnya.
Orang tua rese banget sih.
Jangan sok pingsan lagi.
Lelet banget sih jadi orang.
Awas aja kerjaannya nggak beres.
Ayamnya seger-seger nih, Bu.
Mau berapa, Bu? Ayo, mau berapa, Bu?
Ya udah, Pak, takdir kali, Pak.
Selamat.
Ayo dipilih, dipilih, pilih, ayo, ayo, ayo. Ya, itulah akibatnya kalau orang tukang fitnah. Ayam segar, ayam segar.
Yang jualan ayam tiren malah fitnah kita.
Emang enak, terima kan ganjarannya?
Waalaikumsalam. Udah pulang, Pak, jam segini?
Iya Bu, jualan lapnya nggak laku. Mungkin rezeki kita ada di jualan ayam.
Sabar ya, Pak. Kita kumpulin modal untuk jualan ayam lagi.
Kita ikhlaskan orang yang sudah memfitnah kita.
Iya Bu, Bapak udah ikhlas kok.
Bu Rahma, Ibu dari mana?
Mana?
Saya dari puskesmas, Bu Haji, Pak Haji. Berobat, alhamdulillah gratis.
Bukannya usaha Pak Darto sama Bu Wati sedang maju?
Pak Haji sama Bu Haji nggak ke pasar?
Enggak, Bu. Warga lagi marah. Nuduh kita jualan ayam tiren.
Ya Allah, gara-gara anak dan menantu saya jual ayam tiren, Pak Haji dan Bu Haji jadi korban. Astagfirullahaladzim.
Kalau begitu Pak Haji, Bu Haji, saya pamit dulu ya Pak. Assalamualaikum.
Nenek mau ngapain?
Pokoknya kita harus buang ayam-ayam ini.
Kasian korbannya udah banyak.
Tapi entar nenek dipukul sama bapak lagi.
udah gak usah dipikirin pokoknya bantuin nenek ayo ambil itu
Mira, kita harus cepet, jangan sampai orang lain lihat ya.
Mira, kita harus cepat pulang juga sebelum bapak ibu kamu pulang.
Wah, ini plastik apaan nih?
Wah, rezeki nomplok nih.
Wah, untung besar kita hari ini, Pak.
Seperti biasa ya, ayam kita habis ludes.
Tapi kayaknya harus ditambahin lagi deh.
Ini beli ayam di mana, Pak?
Saya nggak beli, Pak.
Saya nemu di sungai pas saya lagi mancing.
Saya kirain ini sampah.
Pas taunya ayam, saya ambil aja, Pak.
Ya udah.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak.
Iya, makasih ya, Pak.
Jangan-jangan ibu nih yang sudah buang ayam-ayam kita.
Udah deh, cek dulu.
Pak, ayam-ayam kita pada ke mana?
Ini semua kerjaan ibu ya?
Ibu yang buang semua ayam ini kan?
Iya kan, Bu?
Memang ibu yang sudah membuang semua ayam-ayam ini.
Karena ibu nggak mau kamu dan istri kamu terus-terusan berbuat dosa.
Ibu khawatir nanti Allah menurunkan azabnya.
Ah!
Ibu tahu nggak?
Beli ayam-ayam ini tuh pakai uang.
Pak, daripada kita kehilangan ayam-ayam kita, lebih baik kita kehilangan ibu.
Dosa apa sih, Nak, yang kamu lakukan?
Udah, jangan bawel. Pergi sana, pergi dari sini.
Ayo, Bu, pergi dari sini, Bu.
Udah pergi sana, pergi!
Sekarang juga ibu pergi dari sini.
Dan jangan pernah injek rumah ini lagi.
Ibu akan pergi dari sini dan kamu akan bebas melakukan apa aja.
Ya udah, nggak usah banyak ngomong. Pergi dari sini, pergi.
Bapak, Ibu jangan usir.
Kamu juga pergi aja dari sini, pergi!
Bu Rahma, Ibu nggak apa-apa?
Nggak apa-apa, Bu Haji.
Untuk sementara Ibu tinggal di tempat saya aja.

Ya Bu, kami sudah lihat semuanya.
Terima kasih, Pak.
Jadi begitulah ceritanya, Pak Ustadz.
Mungkin kalau Pak Imron sama istrinya memaafkan.
Pak Darto sama Bu Wati.
Jenazahnya bisa dikuburkan.
Saya sudah memaafkan apa pun kesalahan Pak Darto dan Bu Wati.
Tidak ada sedikit pun dendam di hati kami.
Terhadap almarhum dan almarhumah.
Terima kasih Pak Haji Imron.
Bu Haji, terima kasih.
terima kasih pak